Probolinggo ini masih lebih mulia pelacur yang ada di Klerkeran itu masih.
Itu Pak, saya menerima.
Karena kalau pelacur.
Akibat video yang viral ini, melalui kuasa hukumnya,
Seluruh anggota DPRD Probolinggo melaporkan ASN tersebut ke Mapolres pada Rabu.
Kuasa hukum mengaku kliennya telah menunggu itikat baik dari terlapor untuk meminta maaf.
Namun tidak kunjung dilakukan.
Luapan kekesalan ASN yang juga adalah kelompok tani itu terjadi.
Dalam acara Forum Sosialisasi Perencanaan Areal Tanam Tembakau.
Di kantor Bupati Probolinggo 10 Mei lalu.
Ia meluapkan kekesalannya terkait permasalahan pupuk yang mahal.
Hingga sulitnya petani mencari pupuk subsidi.
Sementara anggota dewan hanya sibuk kunjungan kerja saja tanpa beri solusi.
Penghinaan terhadap lembaga institusi, ya kan, negara, ya kan, yang mengatasnama apa istilah menyamakan antara apa namanya itu anggota dewan, ya kan. Jadi pelacur lebih mulia daripada anggota dewan. Informasi sudah.
Melapor ke Polres.
Mungkin kita tinggal tunggu waktu dulu.
Ketika sudah posisi ataupun ada perintah, akan kita tindak.